Kuasa hukum terdakwa Basuki Cahayapurnama menolak mengajukan pertanyaan kepada Rizik Sihab.
Yang diajukan jaksa sebagai saksi ahli dalam sidang penistaan agama atau penodaan agama.
Salah satu alasan penolakan ini karena latar belakang Rizik Sihab yang pernah menjadi terpidana.
Selain pernah menjadi terpidana, kuasa hukum terdakwa menilai bahwa Rizik memiliki kebencian terhadap kliennya. Pagi, Dit.
Jauh sebelum kasus dugaan penodaan agama.
Meski telah melakukan penolakan, kuasa hukum terdakwa yakin hal itu tidak akan merugikan kliennya.
Tidak hanya menolak, pihak terdakwa juga melampirkan berkas-berkas yang menguatkan dasar penolakan itu. Masak sebentar, Pak.
Ada yang paling mendasar sebenarnya. Yang paling mendasar adalah persoalannya dia dengan saudara Basuki Cahayapurnama.
Itu yang paling penting sekarang. Dia mau menjadi ahli agama untuk terdakwanya Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Nah, sekarang dia sudah menunjukkan kebenciannya yang sangat kuat sekali.
Dan itu sudah terjadi sebelum Al-Maidah loh.
Sebelum Al-Maidah itu, jauh sebelum Al-Maidah, dari tahun 2015 kan sudah.
Dengan adanya gubernur tandingan, ya. Jadi dengan demikian itu sudah terjadi jauh sebelumnya.